Daftar perolehan medali sementara di ajang SEA Games 2023 di Kamboja.
Berdasarkan situs resmi SEA Games Kamboja, perolehan medali kontingen Indonesia sebanyak 68 emas, 61 perak, dan 80 perunggu.
Raihan ini membuat Indonesia berhak bertengger di posisi 3 klasemen sementara.
Sementara itu, berdasarkan akun media sosial resmi Kemenpora RI, pada Minggu malam Indonesia mendapat dua tambahan medali emas.
Yang dipersembahkan Janis Rosalita dari cabang olahraga fin swimming dan medali emas dari tim e-sport PUBG Mobile Mix Team Event.
Vietnam masih memimpin perolehan medali dengan 107 emas, 92 perak, dan 95 perunggu.